Tolong, ini saat yang tidak tepat sekali, Nanda. Kakak lagi banyak.
Masalah ya. Kamu pikir aku ke sini mau gangguin kamu? Aku tuh ngeliat.
Muka kamu aja udah muak tau nggak? Nanda, kamu kenapa? Kak Reski sanggupnya.
Nyakitin perasaan orang yang sangat Kak Reski cintai.
Apalagi cuman aku. Orang yang gak ada apa-apanya sedikit pun di mata Kak Reski. Aku punya.
Solusi untuk masa depan kita. Aku lakukan ini untuk kamu, aku, dan Satria.
Aku sama Riko kita bikin kesepakatan. Kesepakatannya, aku akan menikahi kamu, Mano. Rencana yang bagus kan, sayang? Kamu nikah.
Sama Reski besok, besoknya kamu cerai lagi. Kamu, aku, Satria, kita nggak akan bisa dipisahin lagi, sayang.
Sama rencana ini kan? Setuju. Gimana mau aku setuju? Apa kalian udah gila? Apa? Aku ini apa sih di mata kalian?
Saya ini manusia. Saya bukan mainan yang bisa dilemparkan antara kalian berdua. Apa yang ada di otak kalian? Kamu, Mas Riko. Kamu hanya ceraikan aku sebagai permainan kan?
Sama Jessica? Cuma taruhan kan? Dan kamu, Reza, kamu lebih hebat lagi. Kamu mau menikahi aku.
Supaya aku bisa balik ke Mas Riko dengan cara menceraikan aku.
Sekali kamu. Kalian beneran gak pikir aja perasaan Mano? Mano ini apa sih buat kalian? Cuma manusia percobaan. Mano ini punya rasa. Aku ngerti semua ini. Aku ngerti. Tapi kamu
Kamu saya anggap tempat perlindungan aku kalau aku ada masalah. Dan ini yang kamu lakukan. Aku nggak bisa memenuhi permainan gila ini.

Saya mengikuti ide gila Anda, Pak. Harusnya dari awal saya sudah sadar.
Kalau Mano bukan barang, Pak. Mano manusia.
Butuh diperhatikan, bukan dimain-mainkan seperti ini. Dan harusnya Anda bisa memperlakukan dia lebih.
Maafin Mama, sayang. Sayang. Ibu tahu kamu pasti sedih sekali. Nggak apa-apa kok,
Ibu yang melahirkanmu.
Rizky cerita sama ibu.
Dia minta ibu menjaga.
Stop. Nggak pernah mau ingat hal itu lagi, Bu.
Nggak usah diomongin lagi.
Rizky tidak cerita semuanya.
Ibu nggak ngerti ada apa sebetulnya, Nak.
Seperti Mano bilang tadi.
Gak apa-apa kok, Bu.
Reski anak yang baik.
Rizky memang baik, Bu.
Dia baik, tapi dia tetap laki-laki, Bu.
Laki-laki yang nggak akan pernah bisa ngerti perasaan wanita, Bu.
Gak pernah bisa ngerti perasaan Mano.
Apa maksudmu, Nak?
Kalau ibu benar-benar mau tahu.
Tadi Reski datang melamar Mano.
Ibu tahu, sayang.
Ibu tahu, nak.
Kamu harus kuat demi Satria, nak.
Yakin kamu bisa.
Tahu, kamu bisa, sayang.
Ini saat yang tidak tepat sekali, Nanda.
Kakak lagi banyak masalah ya.
Kamu pikir aku ke sini mau gangguin kamu?
Aku tuh ngeliat muka kamu aja udah muak, tau nggak?
Kak Reski sanggup nyakitin perasaan orang yang sangat Kak Reski cintai.
Apalagi cuma aku.
Orang yang gak ada apa-apanya sedikit pun di mata Kak Reski.
Reski jahat, tau gak?
Sekarang Kak Reski mau jelasin apa lagi?
Reski udah berhasil nyakitin perasaan dua orang.
Aku dan yang paling parah.
Kak Reski udah nyakitin perasaan Kak Mano.
Reski tuh sama sama semua laki-laki.
Kak Reski itu jahat.
Tolong kamu dengar sedikit penjelasan kakak ya.
Kamu bilang kakak nggak bisa mengerti perasaan perempuan.
Nggak semua laki-laki sama, Nanda.
Dari kecil, kakak harus menghadapi kegilaan ibu kakak.